Dan juga mengenai acara penyelenggaraan, ini Komisi Pemberantasan Korupsi KPK Jumat sore 23 September menggelar acara ngamen anti korupsi di Stasiun Gubeng, Surabaya.
Dalam kegiatan yang merupakan bagian dari kampanye anti korupsi ini, hadir pula Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini.
Ngamen anti korupsi yang digelar PT Kereta Api Indonesia bersama Komisi Pemberantasan Korupsi KPK menarik perhatian para calon penumpang kereta api di Stasiun Gubeng, Surabaya.
Selain itu, hadirnya Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini dalam kampanye anti korupsi ini turut menyemarakkan acara.
Risma dijadikan tokoh yang patut dicontoh dalam membangun kota Surabaya yang transparan dan inspiratif.
Menurut Risma, budaya anti korupsi dimulai dari kedisiplinan. Tidak bisa kemudian saya dapat uang dengan cara yang mudah, saya hanya cuma tanda tangan kemudian dapat uang, nggak bisa seperti itu. Kalau saya dapat tambahan misalkan ada honor atau apa namanya.
Jasa pungut yang sesuai aturan itu bertambah. Saya kerja saya tambah. Karena bagi saya itu adalah uang rakyat yang saya harus kembalikan dengan tenaga dan pikiran.
KPK berharap bisa lebih mudah menitipkan pesan melalui lirik lagu dan musik.
Karena musik bisa diterima oleh semua kalangan.
Sebelumnya, KPK telah melakukan kampanye serupa di Stasiun Jogja dan Bandung.
Stasiun kereta api dipilih karena fasilitas ini merupakan salah satu fasilitas publik yang ikut menjadi penilaian kepercayaan dunia internasional terhadap Indonesia yang bebas korupsi.
KPK menjaga, membangun peradaban baru di Indonesia.
Dengan memperhatikan secara penuh.
Dan detail kereta api bagaimana dikelola di Indonesia.
Peradaban baru membangun Indonesia yang lebih sejahtera dengan memperhatikan fasilitas publik.
Bahkan kita saat ini KPK mendalami aset-aset yang dikelola oleh PT KAI untuk kemudian dikembalikan.
Untuk itu kemudian dikembalikan kembali buat rakyat.
Kampanye ini mendapat tanggapan positif dari penumpang.
Kalau dari lagunya sih mungkin kurang mengena ya.
Mungkin kalau dari penjelasan Pak Saud Situmorang tadi, ya saya sedikit tahu gitu loh.
Korupsi itu bahaya banget untuk bangsa ini.
Karena kan dengan korupsi yang banyak, bangsa ini nggak akan maju. Gitu.
Kalau saran saya sih lebih, kalau event-event kayak gini mending buat event kayak jingle tentang korupsi aja gitu.
Ardia Putri, Surabaya.